Ya, tudingan pabrik gula Kebun Tebu Mas melakukan impor gula.
Kini memang sedang diinvestigasi oleh pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Jika terbukti bersalah, pabrik direkomendasikan untuk ditutup.
Padahal pabrik ini merupakan pabrik percontohan.
Yang diresmikan langsung oleh Presiden Joko Widodo.
Dan berikut profil pabrik gula Kebun Tebu Mas.
Perusahaan gula Tebu Mas merupakan perusahaan swasta.
Yang berada di wilayah Kabupaten Lamongan.
Perusahaan ini menerapkan sistem produksi terintegrasi.
Tebu yang masuk ke perusahaan ini harus melalui proses seleksi rendemen.
Atau kadar air gula dalam tebu.
Truk yang mengangkut tebu ditimbang dengan sistem otomatis menggunakan sensor kartu.
Selanjutnya, truk masuk ke proses pengecekan rendemen.
Tebu yang berada di dalam truk diperiksa dengan mesin pendeteksi rendemen otomatis.
Dalam waktu 4 menit, rendemen langsung terdeteksi.
Hanya tebu dengan nilai rendemen minimal 5 yang boleh masuk.
Ada 1.020 truk tebu yang antri menggilingkan tebu di perusahaan gula modern ini.
Sistem penggilingan tebu ini cukup mutakhir.
Truk-truk pengangkut tebu hanya tinggal berjajar.
Dan menggunakan alat penjungkir otomatis untuk membuat tebu-tebu masuk dalam mesin penggiling.
Proses pemecahan tebu dilakukan dengan 3 tahap penggilingan.
Sehingga pemerasan air tebu bisa maksimal dan ampas yang dikeluarkan pun telah kering.
Sisa penggilingan dapat digunakan sebagai bahan bakar pembangkit listrik.
Perusahaan ini dapat memproduksi
Agus Susanto, Direktur Operasional PT Kebun Tebu Mas atau KTM menyebutkan,
Kehadiran KTM bisa menjadi pendorong tercapainya swasembada gula nasional.
KTM sesungguhnya bagian daripada ingin menjadi bagian daripada pergulaan nasional.
Artinya kami ingin berkiprah di perguruan nasional.
Dalam rangka ingin membantu pemerintah mencapai swasembada gula nasional.
Itu yang menjadi poinnya KTM.
Kami ingin sumbangsih.
Daripada kita terus harus terus-menerus import.
Sebagian kami ingin sumbangkan sebagai produksi nasional.
PT Kebun Tebu Mas merupakan satu dari 10 perusahaan baru yang diproyeksikan Presiden Joko Widodo.
Harus dibangun di Indonesia hingga 2025 mendatang.
Apa pun yang menjadi tingkat kesulitan,
Pemerintah yang sudah punya roadmap.
Yang sudah memetakan swasembada gula mulai 2014.
Sampai dengan 2019 jangka pendeknya, jangka menengahnya.
Dan 2025 jangka panjangnya.
Itu semesti-mestinya roadmap ini sudah didesain sedemikian rupa untuk kepentingan nasional.
Sehingga hasilnya nanti adalah semangat yang digelorakan untuk menciptakan gula nasional yang mandiri buat Indonesia.
Untuk memenuhi kebutuhan konsumsi gula dalam negeri,
Indonesia harus mengimpor 3,8 juta ton gula per tahun.